Iya, udah jam segini ya, Kum.
Ya ampun, Doi, udah kayak pernah pakai jam tangan aja pakai begini.
Ngikutin gayanya Kang Dadang, Ceng.
Makanya kalau cari kerjaan itu yang legal.
Mungkin emang di sana itu gajinya lebih besar daripada di Qatar.
Tapi pengeluaran hidupnya juga lebih besar.
Belum sewa rumah, makan, minum.
Ujung-ujungnya mah duitnya juga bakalan habis.
Gak bisa pulang ke Indonesia.
atau jalan satu satunya dia harus kerja
maka dia harus mencari kerja
Belasan atau puluhan tahun di sana.
Nanti kalau udah kerja puluhan tahun di sana.
Pulang ke kampung tanah sama rumahnya udah hilang.
Lah ya iya atuh Kang.
Coba bayangin beli sawah, rumah, tanah.
Mau atas nama siapa?
Berarti kan harus atas nama ibu atau adiknya si Acan.
Iya ya, kerja jauh.
Puluhan tahun gak ketemu sama anak.
Apa? Tah eta.
Saya permisi, assalamualaikum.
Resiko kerja teh ya.
Sumbangan dari hamba Allah.
1 juta di Pak Kades.
Sudah, Pak Ustadz.
Yang dari staf.
100.000.
Iya, Pak Ustadz, sudah dicatat.
Ya sudah, Sunakim, ajan.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga belum wudhu.
Febri itu bukannya marah, Kang.
Dia itu kan perempuan.
Tangannya biasa aja.
Kum, turunin, Kum.
Aku memang gitu, Tin.
Masalah kecil aja dibesar-besarkan sama dia.
Seharusnya ibu yang ngomong sama anak perempuannya.
Karena ada hal-hal yang gak bisa dilakuin oleh bapak.
Ibunya di luar.
Iya, Kang Dadang.
Ada yang aneh loh.
Ada yang aneh nih.
Saya perhatiin udah 2 hari ini.
Si Dadang lewat tuh gak pernah ngeledekin saya.
Bukan begitu, Kum.
Jangan-jangan dia punya niat jahat sama saya.
Nggak boleh sok.
Iya, nggak boleh seuzon.
Ini kok belum azan ya?
Iya, udah jam segini ya, Kum.
Ya ampun, Doi.
Udah kayak pernah pakai jam tangan aja.
Yakin?
Oke.
Itu orang?
Kang Koswara di sini.
Ada premannya.
Ya, kalau cilok doang mah kasih atuh Kang pahala.
Premannya sih satu, tapi teman-temannya banyak.
Ya habis satu cilok saya.
Kamu tuh kenapa sih?
Tahu nggak ya?
Kok ditanya sama orang tua begitu?
Ih, aku itu lagi happy.
Moms mau denger?
Bapak Isrul 40.000.
Hamba Allah 500 ribu.
Hamba Allah yang mana?
Kalau hamba Allah Pak Kades.
Tapi tidak ada yang lain.
Jangan-jangan sudah dibawa pergi yang 500 ribu.
Enak dong, Pak.
Nah, pokoknya jangan bilang sama siapa pun.
Kalau Debbie makannya fried chicken ya.
Terus nanti bilang sama mama.
Kalau Debbie makan masakannya Papa, oke?
Oh ya, satu lagi ya.
Debbie juga abis ini abis makan SMS Mama.
Kalau Debbie nggak mau ada Wapopon di sini.
Terus bilang juga kalau masakan papa enak.
Setelah makan itu, bungkusnya jangan dibuang di luar ya.
Pah, tapi nanti orang-orang nggak pada tahu dong.
Kalau misalnya Debbie makannya fried chicken.
Tapi kalau Mas Wali lihat, terus dilaporin sama Mama.
Kalau bungkusnya dibuang di sekolah, boleh.
Kalau buang di sekolah boleh.
Supaya teman-teman kamu tahu kamu makannya fried chicken.